Sedikitnya 100 rumah warga di Kelurahan Batupanga, Kecamatan Luyo,
Polewali Mandar, Sulawesi Barat terendam banjir pada Kamis pagi.
Tak hanya pemukiman penduduk, akses jalan utama yang menghubungkan Kecamatan Luyo dengan Tutar.
Juga tergenang air.
Menurut warga, banjir terjadi akibat tingginya intensitas hujan.
Yang mengguyur sejak Rabu malam hingga Kamis pagi.
Kondisi diperparah lantaran sungai yang berada di sekitar permukiman warga.
Mengalami penyempitan sehingga mudah meluap saat musim hujan.
Warga berharap kepada pemerintah segera melakukan normalisasi sungai.
Agar daerah ini tidak menjadi

Sebelumnya pada Rabu malam hujan deras di hulu selama beberapa jam.
Mengakibatkan aliran Sungai Latupa meluap dan merendam ratusan rumah warga.
Di Kecamatan Wara, Kota Palopo, Sulawesi Selatan.
Ketinggian air bervariasi mulai dari 50 cm hingga 1 meter di sejumlah titik.
Hingga Rabu malam, BPBD Kota Palopo masih terus mengevakuasi warga yang terjebak banjir.
Evakuasi tiga anak kecil debit air.
Kayaknya hujan.
Deras di Kondisi saat ini ada korban jiwa tidak?
kondisi tersebut juga berikut
Evakuasi korban baru kita bawa.
Selain rumah warga, banjir juga merendam ruas jalan utama di Kota Palopo.
Dan memaksa sejumlah kendaraan untuk memutar arah.
Tim Liputan CNN Indonesia.